Oke, dalam hari pertamanya sebagai Presiden Amerika Serikat, Joe Biden telah menandatangani 17 perintah eksekutif atau executive order.
Nah, beberapa dari executive order tersebut merupakan keputusan yang membatalkan kebijakan yang pernah diteken oleh mantannya, Donald Trump.
Kita akan lihat bersama kebijakan baru di hari pemerintahan Joe Biden dan juga Kamala Harris. Yang pertama terkait dengan penanganan pandemi COVID-19.
Jadi Joe Biden ini menginstruksikan dan juga sekaligus menaikkan executive order yang mewajibkan semua orang untuk menggunakan masker dan juga menjaga jarak selama berada di area milik pemerintah federal ya.
Jadi semua wajib memakai masker, menjaga jarak sosial 3M. Ini merupakan salah satu kebijakan dari Biden untuk penanganan COVID-19.
Kemudian back to Paris Agreement.
Biden menginstruksikan bahwa pemerintah Amerika untuk bisa kembali bergabung ke Perjanjian Iklim Paris yang pernah dulu disepakati oleh Barack Obama pada tahun
Jadi kembali ke perjanjian ini, sebelumnya Trump pernah memutuskan untuk keluar dari perjanjian iklim Paris karena dianggap merugikan sektor ekonomi Amerika.
Sehingga Biden sekarang untuk memilih kembali.
Bergabung untuk melawan perubahan iklim.
Lalu berikutnya ini juga back to WHO.
Biden juga mencabut perintah Trump yang keluar dari WHO.
Kita tahu pada 6 Juli 2020 ya, tahun lalu, ini Trump sempat menyatakan Washington ini keluar dari WHO karena dianggap tidak transparan untuk penanganan pandemi COVID-19.
Yang berikutnya kita lihat.
Soal travel ban untuk muslim ya.
Kemudian Biden juga mencabut kebijakan kontroversial dari Donald Trump sebelumnya yang pernah melarang kedatangan warga dari beberapa negara mayoritas Muslim.
Seperti Irak, Libya, Somalia, Suria, kemudian Yaman.
Menurut Trump, pada waktu itu larangan ini diberlakukan untuk keamanan Amerika.
Namun banyak sekali ditentang oleh pihak karena tidak konstitusional dan diskriminatif.
Biden ini juga menunda pembangunan perbatasan tembok antara Amerika Serikat dan juga Meksiko.
Nilainya 15 miliar US dollar atau mungkin sekitar 210 triliun rupiah ya.
Nah, tembok perbatasan sepanjang 1.187 km ini diperintahkan Trump sebagai upaya untuk mencegah imigran dari negara tetangganya.
Namun Biden sekarang memilih untuk menunda.
Proses tersebut dengan meninjau kembali mega proyek tembok perbatasan.
Dan ini dia satu lagi terkait dengan kewarganegaraan untuk anak imigran.
Ya, Presiden Biden juga memastikan anak dari imigran ilegal di Amerika lewat program DACA tidak akan dideportasi dan akan mendapatkan kemudahan proses kewarganegaraan.
Nah, program ini diperkenalkan oleh Presiden ke-44, betul, Barack Obama.
Namun setelah itu.
Tidak dilanjutkan oleh Donald Trump.
Itu tadi beberapa kebijakan baru di hari pertama Joe Biden sebagai presiden.